Merebaknya pandemi COVID-19 menambah kejayaan era digitalisasi.
Hampir semua instansi baik pemerintahan maupun swasta.
Melaksanakan program digitalisasi sehubungan dengan imbauan Presiden Joko Widodo.
Untuk bekerja dari rumah hingga belajar dari rumah.
Tak hanya itu, pandemi COVID-19 telah menggeser pola kebiasaan konsumen dan bisnis.
Era digital telah membawa berbagai perubahan sebagai dampak positif yang bisa digunakan sebaik baiknya.
Namun dalam waktu yang bersamaan, era digital juga membawa banyak dampak negatif.
Sehingga menjadi tantangan baru dalam kehidupan manusia.
Tantangan pada era digital telah masuk pula ke dalam berbagai bidang.
Dan teknologi informasi itu sendiri.
Idealnya memang kita mempunyai independent system.
Sebagaimana USA, Amerika punya independent system.
China punya independent system.
Rusia melalui Runet.
Dia membangun networknya sendiri.
Kita sebagai negara dengan 175 juta internet users di Indonesia saat ini.
Penggunanya 175 juta.
Pasar digital ekonomi kita yang
Berkembang juga luar biasa.
Startup kita juga yang begitu banyaknya.
Lebih startup di Indonesia ini.
Nomor 5 terbesar di dunia. Ya.
Jadi harusnya kita bisa membangun.
Tetapi ya, ekosistem kita juga perlu kita tata terlebih dahulu.
Era digital bukan persoalan siap atau tidak.
Dan bukan pula suatu opsi.
Namun sudah merupakan suatu konsekuensi.
Teknologi akan terus berkembang.
Ibarat arus laut yang terus bergerak.
Di tengah-tengah kehidupan manusia.
Maka tidak ada pilihan lain.
Kecuali menguasai dan mengendalikan teknologi dengan baik dan benar.
Agar memberi manfaat yang sebesar-besarnya. Ya, pandemi COVID-19 ya mengingat kita begitu besar ketergantungan kita terhadap teknologi, apalagi teknologi yang
Pentingnya teknologi ada di Indonesia dan tentu saja ini bisa merupakan momentum untuk mengakselerasi ya pembangunan dan perkembangan kita.
Menuju ke all things internet, ke dunia digital. Nah,
Bagaimana ya perkembangan digital dan teknologi di Indonesia.
Serta strategi untuk mempercepat dan mentransformasi Indonesia menjadi berbasis internet.
Saya sudah berada bersama Menkominfo kita, Johnny G. Plate.
Dan tentu saja kita lakukan ya wawancara ini juga dengan memperhatikan protokol kesehatan.
Kita menggunakan shield ya, dan kita juga menjaga jarak.
Ini Pak Joni, apa kabar?
Kabar baik, Desi, terima kasih sudah datang di kantor sementara work from home-nya Menkominfo.
Dan ini luar biasa.
Ini kita lihat ini kantor Kominfo ini ternyata jadi korban COVID juga.
Ini untuk pertama kalinya di kantor, tapi di kediamannya di Widya Chandra.
jadi ini adalah kontor yang sangat penting

Tapi bagaimana ini lockdown karena ada staff yang kena?
Iya, memang lockdown ini kedua kali. Kedua.
Sebelumnya dulu di awal bulan Maret, pertengahan Maret ya.
Waktu itu dunia melakukan penutupan wilayah perbatasan.
Saat itu ada banyak pejabat dan staf Kominfo yang sedang bertugas di luar negeri.
Yang harus kita kembalikan.
Menarik dan mengajak mereka kembali.
Dan pada saat mereka kembali, ternyata dari mereka ada juga yang sudah terpapar atau tertular virus.
Yang harus kita lakukan lockdown waktu itu 2 minggu lah.
Nah, kali ini terpaksa harus melakukan lockdown lagi.
Karena ternyata di beberapa dari hasil PCR test ya.
Ada beberapa staf dan pejabat Kominfo di berbagai gedung yang ada di kantor pusat Kominfo.
Untuk mencegah penularan lebih lanjut, ya saya menutup kantornya.
Tapi tidak menutup ya pekerjaan dan operasi kementerian.
Nah, kementerian tetap bekerja, tetap berjalan.
Saya pun tetap bekerja dari sini.
Dari Dan tetap sehat ya.
Dari rumah dinas ya.
Dan mengapa itu? Karena memang sebetulnya banyak yang tidak tahu.
Ya, Kominfo bisa bekerja di ruang virtual.
Seluruh sistemnya sudah bisa memungkinkan bahkan absensi dengan menggunakan GPS.
Itu sudah dilakukan.
Dan pejabat-pejabat kami itu melaksanakan bisa dari mobil, bisa dari mana saja.
Dari rumah untuk bekerja.
Memang Kominfo seharusnya jadi role model untuk melakukan semuanya berdasarkan virtual.
Tapi 6 bulan terakhir ini Pak Joni kita lihat.
Jadi ketergantungan semakin meningkat.
Semua kita terpaksa melakukan online, belanja online, pesan makanan online.
Belajar, bekerja, dan lain sebagainya.
Selama 6 bulan terakhir ini apa kira-kira yang sudah istilahnya dalam proses transformasi ini yang terasa sekali dilakukan?
Jadi saya perlu memberikan gambaran ya.
Memang transformasi digital itu ada setidaknya 4 aspek di situ.
Dan aspek yang terlihat secara kasat mata adalah aspek yang pertama.
Atau teknologi informasi dan.

Itu yang pertama.
Banyak masyarakat yang belum tahu bagaimana atau seberapa besarnya sih potret infrastruktur TIK Indonesia.
Saya memberikan gambaran sedikit ya.
Infrastruktur TIK kita itu terdiri dari yang pertama disebut dengan backbone network.
Backbone network kita atau jaringan tulang punggung kita itu terdiri dari pembangunan fiber optic.
Di darat dan di dasar laut di Indonesia.
Yang dilakukan oleh operator seluler dan Kementerian Kominfo untuk wilayah 3T, terdepan, terluar, dan tertinggal.
Yang panjangnya saat ini, fiber optik yang sudah di deploy itu sepanjang 348.000 kilometer.
Di darat dan di laut.
Termasuk di dalamnya yang dikenal dengan Palapa Ring.
Sepanjang 12.000 km.
Ya, kalau kita pegang ujungnya, Bu Desi ya, Mbak Desi ya, dan kita mengitari bumi, fiber optik Indonesia ini sudah hampir 9 kali melilit bumi.
Apakah itu sudah cukup? Belum.
Kita harus masih melanjutkan karena memang Indonesia ternyata sangat besar.
Dan digital divide kita itu masih
Digital divide masih ini baru satu aspeknya.
Aspek yang kedua, kita harus membangun.
Yang disebut dengan middle mile dan last mile. Ya.
Kita harus membangun BTS BTS di Indonesia ini.
Hingga saat ini kita sudah membangun operator seluler dan Kementerian Kominfo 480 ribu BTS.
Bayangkan kalau BTS kita ini dibangun di negara tetangga kita.
Ya, negara pulau terdekat kita.
Itu bisa setiap 50 meter ada BTS.
Belum juga, Bu Desi.
Masih harus kita kembangkan.
Masih harus kita bangun.
Saat ini juga untuk kepentingan ruang angkasa kita, kita menggunakan 5 satelit nasional.
Dan menyewa 4 satelit internasional dengan kapasitas 20 gigabit atau total 50 gigabit.
Apakah cukup? Belum juga.
Ya, kita akan merilis.
Authorization to proceed untuk membangun satelit baru.
Yang disebut dengan high throughput satellite.
Dengan kapasitas 150 gigabit atau 3 kali lipat dari 9 satelit yang ada.
Yang akan ditempatkan di orbit pada tahun.
2023 ya. Tapi ini sesuai dengan schedule.
Walaupun ada COVID ini. Ya, ini.
Ini memberikan gambaran bahwa memang deployment infrastrukturnya saja sudah begitu luar biasa.
Dan itu berarti melibatkan miliar dolar atau ratusan triliunan rupiah.
Yang belum cukup untuk menjangkau seluruh pelosok masyarakat secara administratif pelayanan pemerintahan.
Dan pemukiman penduduk.
Nah, ini yang menjadi tugas saya untuk mengisi puzzle-puzzle yang kosong.
Karena selesainya pembangunan infrastruktur TIK itu adalah tersedianya sinyal di wilayah situ.
Tapi sinyalnya ada apa enggak.
Nah, ini yang menjadi tantangan.
Dan untuk transformasi digital tentu prasyarat hadirnya sinyal.
Untuk memperkecil digital divide tadi menjadi isu yang besar.
Nah, tugas Kominfo saat ini yang pasti ya rasio internetifikasi harus kita naikkan.
Dengan membangun infrastruktur TIK tersebar merata ke seluruh tanah air.
Memperkecil disparitas internet.
Baik antar masyarakat maupun antar wilayah.
Yang saat ini sudah di dalam roadmap Kominfo untuk menyelesaikan.
Dan ini sangat penting ya.
Apalagi kita ketimpangan ya, digital divide ini tentu saja melahirkan berbagai macam ketimpangan.
Ini baru satu aspek, Bu Desi.
Tapi ini penting karena sampai saat ini kan sudah cukup lama ya dibangun infrastruktur ini.
Tapi kita mungkin satu persatu.
Karena dari segi teknologinya kan juga semakin berkembang.
Kita dunia sudah bicara kita 5G.
Target untuk total 4G saja dulu.
Kira-kira kapan kita bisa
nah itu satu ya
Kita harus menyelesaikan ICT infrastructure.
Yang kedua, kita harus tata kelola ulang spektrum frekuensi kita.
Tanpa spektrum frekuensi tidak ada medianya ini.
Nah, medianya adalah spektrum frekuensi.
Hingga saat ini dari awal sampai tahun 2020 ini.
Indonesia itu menggunakan 737 MHz frekuensi.
Proyeksi saya, proyeksi Kominfo sampai tahun 2000.
Dengan transformasi digital.
Kita membutuhkan 2047 MHz.
Atau harus dilakukan refarming dan farming.
Frekuensi sebanyak 1.300.
Ini ibaratnya untuk analogi ya.
Kita mau bangun jalan tol.
Tetapi tanahnya sudah dimiliki.
Oleh berbagai orang yang harus dibebaskan.
Demikian halnya.
Dengan biaya yang begitu tinggi.
pasti dengan biaya yang tinggi
Karena ini ada farming dan refarming.
Ada migrasi pengguna pengguna dari spektrum tertentu.
Di semua layer.
Baik di lower layernya, di coverage bandnya maupun di super high bandnya.
Nah, itu untuk 4G.
Kita harapkan dengan selesainya infrastruktur ICT dibangun pada tahun 2022 nanti.
Karena masih terdapat 12.548 desa dan kelurahan yang belum ada sinyal. 3.335.
Ada di wilayah komersial non 3T.
sembilan satu ratus tiga belas desa dan kelurahan itu ada di wilayah tiga t
Dan kami sudah mempunyai program.
Dan sudah disetujui oleh Bapak Presiden menjadi kebijakan pemerintah.
Untuk diselesaikan dalam tahun 2021.
APBN nya sedang disiapkan sekarang.
dan tahun dua ribu dua puluh dua
Sedang menyiapkan yang disebut dengan blended financing.
Bauran sumber pembiayaan untuk menyelesaikan.
Ya, saat ini masyarakat mempunyai smart TV.
Jadi masyarakat keluarkan biaya yang tidak perlu.
Ya, dan ini mubazir untuk frekuensi yang kita miliki.
Kita bisa lebih cepat ke 4G, 5G.
Kalau ini semua kan dibebaskan kan.
Apalagi ya frekuensi 700.
Yang digunakan oleh penyiaran ini.
Dengan kita bermigrasi ke digital.
Maka ada yang namanya digital dividend.
Dan digital dividend ini besar sekali.
Sebanyak 112 MHz.
Yang kalau dikuantifikasi dalam penerimaan negara.
Itu triliunan rupiah per tahun.
Kalau kita lihat dari negara negara lain ya.
Migrasi ke digital itu sudah bisa dikatakan 10 tahun.
Bahkan di negara negara tetangga itu semua itu sudah bermigrasi ke digital.
Hanya Indonesia menurut saya ini yang kita ketinggalan ya.
Mungkin 10 atau 5 tahun ya.
Migrasinya sampai sekarang itu belum terwujud.
Kita tuh masih punya sistem analog yang.
Sebenarnya ini kan waste ya.
Ini sampai sekarang ini ya memang.
Apalagi kita di broadcast ini ya.
Kita paham lah ini.
Ini sampai sekarang ini apa?
Tugas saya saat ini adalah menghantar Indonesia.
Untuk bermigrasi ke digital space.
Di seluruh aspek kehidupannya.
Digital space di pendidikan.
Bahkan sampai ke broadcasting.
Yang kita masih.
Dan kita salah satu negara ya. Sebagian besar tuh analog.
Yang di sisi broadcastnya atau penyiarannya.
Yang tertinggal karena kita masih menggunakan analog system.
Saya dengan pemahaman dan pendalaman yang sungguh-sungguh ya.
Ingin sekali agar ya koeksistensi.
Antara industri pers.
Yang sudah lahir terlebih dahulu.
Dan memberikan kontribusi yang banyak kepada Indonesia.
Bisa hidup berdampingan.
Yang dengan kekuatan finansial yang powerful.
Dan teknologi yang juga powerful.
Untuk bisa hidup.
Bukan membatasi the newcomer.
Dengan masuk ke digitalisasi.
Banyak sekali manfaat untuk.
Agar bisa melaksanakan.
Industri yang multi platform.
Tidak saja melalui TV terestrial.
Ya, dengan pemanfaatan satelit.
Pemanfaatan streaming dan seterusnya.
Maka yang satu menuju ke sunset.
Yang satu sunrise.
Yang masuk ke.
Menjadi tantangan sendiri.
Tapi harus ada deadline ya dong, Pak Joni.
Dari tahun ke tahun ini.
Coba. Itu dulu.
Karena ini sudah.
Ini sudah merupakan keniscayaan.
Walaupun sacrifice memang.
Bagi TV-TV termasuk.
Di mana kita berada.
Ini kan masih memiliki sistem analog.
Ya memang ada sacrifice.
Tapi harus ada deadline.
Dulu di DPR 5 tahun.
Saya mengikuti sekali.
Untuk masuk ke digitalisasi broadcast kita.
Tetapi pada saat itu mungkin.
Sosialisasi yang kurang.
Pemahaman yang belum sama.
Begitu saya ditunjuk oleh Bapak Presiden.
Untuk menjadi Menteri Komunikasi dan Informatika.
Maka tugas itu ada di pundak saya.
Pertelevisian nasional kita.
Masuk ke digitalisasi.
Atau yang saat ini dikenal dengan analog switch off.
Yang kami secara politik.
Sudah sepakati dengan DPR sebetulnya.
Pemerintah melakukan inisiatif pembuatan payung hukum.
Atau undang-undang perlindungan data pribadi.
Inisiatif pemerintah yang saya sudah.
Dan saat ini sudah mulai dibahas.
Sambil revisi undang-undang penyiaran.
Yang menjadi payung hukum.
Digitalisasi broadcasting atau pertelevisian.
Itu di undang-undang penyiaran.
Tetapi karena ini inisiatifnya ada di parlemen.
Dan tentu parlemen mempunyai prolegnas yang panjang.
Maka pada saat inisiatif.
Untuk melakukan omnibus law.
RUU Cipta Kerja.
Nah, sektor penyiaran ini.
Dimasukkan juga dan berada.
di dalam salah satu
Di dalam salah satu chapter dari
RUU Cipta Kerja.
Itulah yang akan menjadi payung hukum.
Migrasinya analog ke digital.
Atau dikenal dengan analog switch off.
Di dalam draft itu.
Kami, saya sudah memasukkan.
Ya, unsur yang pentingnya analog switch off.
2 tahun selambat-lambatnya.
Sejak diundangkannya undang-undang itu.
Jadi kalau maksimum 2 tahun. Ya.
Harus 2 tahun.
Karena kita sudah sangat tertinggal.
Banyak sekali alasannya.
Mengapa harus 2 tahun ya.
Dan saya tentu memberikan.
Apresiasi dan respons yang positif.
Karena apa? Banyak sekali sebetulnya.
Yang sebetulnya sudah siap.
Ya, analog dan digital itu.
Bisa disiarkan secara.
Seperti yang kita lakukan di
Yang saat ini sedang dilakukan.
Why should kita menunggu?
Harusnya kita percepat.
Tidak boleh on denial ya.
Karena ini semakin lama kan juga.
Infrastrukturnya itu semakin.
Ini jauh ya.
Semakin jauh, semakin mahal.
Semakin merugikan masyarakat ya.
Dan secara ekonomi juga secara ekonomi rugi. Ini apa?
Misalnya aspek frekuensi wilayah perbatasan.
Akan terjadi interference.
Dan karena kita sudah punya komitmen.
Yang sudah terjadwal.
Dan kita belum melakukan.
Kalau sampai terjadi interference.
Maka yang kalah di sengketa antar negara.
Kita pasti kalah.
Belum lagi bagi masyarakat itu sendiri.
Ya, saat ini masyarakat mempunyai.
Keluarkan biaya yang tidak perlu.
Untuk frekuensi yang kita miliki.
Kita bisa lebih cepat ke 4G, 5G.
Kalau ini semua kan dibebaskan.
Apalagi ya frekuensi 700.
Yang digunakan oleh penyiaran ini.
Dengan kita bermigrasi ke digital.
Maka ada yang namanya digital dividend.
Dan digital dividend ini besar sekali.
Sebanyak 112 MHz.
Yang kalau dikuantifikasi dalam penerimaan negara.
Itu triliunan rupiah per tahun.
Dan masih banyak efek lainnya.
Dari teknologi digital.
Dan ekonomi digital kita.
Broadcasting dari analog ke digital.
Apalagi kita lihat.
ini harus kita dukung
Hampir semua istilahnya transaksi.
Jual beli dan lain sebagainya kan.
Semakin meningkat ini.
Jadi semakin cepat.
Harusnya kita bisa jauh lebih efisien.
Dan bisa menerima benefitnya.
Satu contoh sekalian ini Bu Desi ya.
Dengan frekuensi emas ini di
tujuh ratus frekuensi yang luar biasa
Kalau digunakan oleh telekomunikasi nanti.
Akan mempermudah transformasi digital itu sendiri.
Yang tadi disebutkan.
Semuanya itu bisa kita siapkan.
Dengan lebih memadai.
Dengan tersedianya bandwidth yang lebih besar.
Jadi menurut saya kalau harus masih ada 2 tahun lagi Pak.
Ini kita akan jauh ketinggalan.
Ya, kalau kita masih 2 tahun lagi.
masih belum juga bermigrasi ke digital
Saya harus fair juga kepada industri.
Industri kita ini ada LPP.
LPP-nya udah pasti beres lah.
Itu dari budget pemerintah.
Ada yang tingkat lokal.
Juga harus kita jaga.
Sekali lagi ya, usulan pemerintah 2 tahun.
Tetapi kalau pemerintah.
Perlu ada langkah politik yang lebih progresif.
Dengan melakukan akselerasi.
Untuk saya lebih senang.
Lebih cepat lebih baik.
Harusnya 5 tahun yang lalu.
Berdiskusi mengenai migrasi digitalisasi ini.
Sudah cukup lama.
Karena kalau tidak ya.
Dividen yang kita dapatkan.
Apalagi kalau digital itu kan hanya menggunakan.
A fraction of the analog itu.
Di situ ada yang dikenal dengan.
Itu yang kita tata kelola dengan baik.
Salah satu produsen hacker terbesar di dunia.
Jadi talent talent hacker itu.
Adanya itu di Indonesia gitu.
Di situ hebatnya.
Talent hacker banyak di Indonesia.
Harusnya itu menjadi kekuatan kita.
Itu bukan teknologi yang kita miliki.
Server dan lain sebagainya itu kita masih sangat tergantung dari luar.
Misalnya Amerika Serikat dan Kanada.
Sangat anti terhadap.
Karena ini berkaitan dengan nanti.
Jadi Indonesia ini nanti bagaimana?
Dia tidak saja dari aspek ekonomi.
Tidak saja dari aspek data.
Data itu hak kedaulatan.
Data adalah aset.
Data juga adalah capital.
Tetapi data tidak saja ekonomi.
Tata kelola data Indonesia.
Kita tentu berhadapan dengan.
Kita tentu tidak ingin terjebak.
Ke dalam blok-blok internasional.
Tapi kita ingin memainkan.
Dengan ini data itu sendiri ya.
Mau tidak mau kita harus.
Apalagi karena sumber teknologinya.
Kita tidak memilikinya itu sendiri kan.
Pengelolaannya juga mau tidak mau.
Sangat tergantung dengan pihak pihak yang memilikinya.
Tetapi begini, Mbak Desi.
Mbak Desi tidak perlu terlalu khawatir.
Kita punya sumber daya.
Di dalam negeri.
Yang bisa menyusun cloud computing kita.
Kalau nanti saya sedang di dalam.
Persiapan program ya.
Untuk membangun data center Indonesia.
Saat ini government mempunyai 2.700 data center. Iya, terlalu banyak.
Dan tidak semua itu.
Memenuhi global standard.
Dan sedikit yang menggunakan cloud computing.
Nanti kita akan menyatukan.
Itu semuanya di dalam government data center.
Yang sedang saya susun saat ini.
Dengan menggunakan cloud computing Indonesia.
Menjaga security-nya yang tinggi.
Mengendalikan proses dan pengendaliannya.
Agar tidak mudah.
Diterobos melalui security system yang membaik.
Itu sedang kita siapkan.
Dan kita ada di tahap yang terakhir.
Tentu saya belum bisa sampaikan sekarang, Pak Desi.
Tapi we on the last mile dalam hal ini.
Ada di Jakarta tentu.
Ibu kota negara baru.
Ada di dua tempat.
Daerah saya belum bisa sebutkannya.
Masih nanti soal tanah dan lain sebagainya.
Itu ada dua.
Di wilayah Indonesia Tengah Timur.
Dan di wilayah Indonesia bagian barat. Ini sedang kita susun.
Tetapi per hari ini.
Yang sudah membangun data center di Indonesia.
Groundbreakingnya sudah.
Membangun data center itu, Mbak Desi.
Tidak seperti membangun perumahan.
Security sistemnya harus dijaga dengan baik ya.
Yang pertama, redundancy.
Karena dia nggak boleh mati.
Access road-nya tidak bisa satu.
Karena ini barang yang sangat strategis.
Jalan dengan akses beberapa akses.
Di dalam sistem.
Di luarnya harus security system.
Yang memadai, ring-ring security system.
Di dalam data center itu sendiri.
Setidaknya ada 6 lapis.
Jadi nanti Mbak Desi.
Saya bisa kasih tunjuk bagaimana.
Yang saat ini mungkin di dalam imajinasi.
Banyak warga negara belum tahu.
Tapi Pak Joni ya.
Indonesia itu salah satu produsen hacker terbesar di dunia.
Jadi talent-talent hacker itu adanya itu di Indonesia gitu.
Di situ hebatnya.
Di mana talent hacker banyak di Indonesia.
Harusnya itu menjadi kekuatan kita.
Ya.
Penerobos dan penyerangan.
Itu yang tahu hackersnya.
Kalau hackersnya banyak di Indonesia.
Harusnya kita lebih banyak.
Tahu bagaimana untuk membuat.
Security system yang lebih bagus.
Tapi betul ya, dalam membangun data center.
Tapi ini penting sekali.
Karena data itu merupakan resource.
Tapi juga mengenai kedaulatan.
Dan ini juga untuk mengurangi kebijakan.
Karena datanya berbeda beda.
Jadi ini menurut saya.
Itu yang jelas.
Karena ini kan salah satu dari sumber masalah itu.
Tapi tadi Pak Joni mengatakan.
Tidak lama lagi akan ada.
Undang-Undang Data Pribadi.
Ya, kalau di China kan semua dikontrol.
Rentan untuk nanti.
Bukan saja di hack.
Tapi disalahgunakan oleh misalnya pemerintah.
Untuk melakukan surveillance.
Kita lihat ini di Amerika Serikat itu.
Sebenarnya kan surveillance terhadap masyarakat itu.
Sebenarnya sudah melewati.
Ini dia Mbak Desi ya.
Kalau tanya sama saya, maka saya sampaikan yang pertama.
Yang ada adalah kita maju ke depan.
Dan menyempurnakan dan meningkatkan kualitasnya.
Demikian pula terkait dengan.
Hak-hak asasi masyarakat.
Dan ini akan tetap dijaga.
dengan adanya undang undang itu
Harus dijaga.
Dan data center harus menjamin.
Pemroses dan pengelola data.
Kedaulatan pemilik data.
Karena ini dilindungi oleh konstitusi.
Pasal 28 mengatur.
Makanya dalam menyusunnya.
Kita tentu mengatur betul bagaimana konsennya pemilik data.

Bagaimana right to be forgotten pemilik data.
Ya.
Bagaimana sanksi yang diberikan.
Dan penggunaan tanpa hak atas data masyarakat.
Arus data di dalam negeri.
Yang betul-betul teratur.
Apalagi yang cross border.
Harus ada bilateral ya.
Dengan hak perlindungan.
Atau kalau bisa lebih di atas.
Itu yang menjadi mitra kita.
Kalau tidak, tentu kita harus mengaturnya dengan baik.
Nah, masalah data ini satu yang sangat serius.
Tetapi yang perlu saya sampaikan.
Kita harus menyelesaikan.
Nasional setidaknya untuk pemerintah.
Dalam rangka untuk menghasilkan.
Kebijakan satu data nasional.
Dengan adanya satu data nasional.
Kebijakan yang diambil oleh pemerintah.
Akan lebih tepat sasaran.
Saat ini kan kita tahu.
Bapak Presiden begitu seriusnya.
Untuk masa COVID ini.
Menggunakan seluruh insentif belanja negara.
Layer paling bawah dari piramida penduduk kita.
Tetapi pada saat implementasi.
Terkendala banyak karena data.
Dan tadi saya sampaikan.
Ada 2.700 data di Indonesia.
Dan sangat sedikit dari data-data itu.
Yang memenuhi standar global.
Sehingga Kominfo terpaksa step in.
Masuk ke dalamnya.
Dan melakukan interoperabilitas data.
Dari seluruh pusat-pusat data.
Dengan tetap menjaga.
Yang melindungi kewenangan.
Misalnya akses data dari Kementerian Kesehatan.
Kewenangan dan kewajiban Kementerian Kesehatan.
Untuk menjaga privasi data.
Harus tetap dijaga.
Tetapi mengelola datanya.
Aksesnya ada di Kominfo.
Untuk melakukan interoperabilitas.
Demikian pula data lainnya.
Maka Kominfo mempunyai tugas.
Dalam rangka akselerasi.
Salah satunya adalah menyiapkan.
Dalam rangka untuk menghasilkan.
Satu pusat data nasional.
Yang wali datanya nanti ada di Bappenas.
Ya, kuncinya sebenarnya juga.
Karena ini data ini nanti bukan saja pengelolaannya.
Tapi bagaimana penggunaannya.
Itu saya sudah menyampaikan kan.
Tapi jangan melanggar kebebasan orang lain.
Karena kita juga minta.
Di garis depannya.
Ibu Desi, Mbak Desi ya.
Yang sudah ditersangkakan oleh Polri.
Karena sudah langgar hukum benar-benar.
dan sudah berhasil
dan sudah berhasil
Sekarang bicara konten ya.
Karena tadi kita sudah menyebutkan.
Data pribadi itu sendiri.
Tanpa menggerus demokrasi.
Karena kita lihat dengan adanya sosmed.
Dan dicoba untuk diregulasi lewat ITE.
Dan ini kan jadi.
Ininya lah istilahnya pasal karetnya.
Atau pisau bermata.
Dengan misalnya kepentingan dalam bentuk.
Wah, keamanan, ketertiban.
Terorisme dan lain sebagainya.
Sehingga kita sudah melihat ya.
Adanya misalnya pemblokiran.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana mencapai balance itu, Pak Joni?
Belum lagi masalah hoax ya.
Kita perlu data.
Tapi yang ada tuh hoax.
Jadi yang pertama pasti Mbak Desi ya.
Ini semua tergantung.
Jadi payung hukumnya ada pun.
Penafsirannya bisa jamak ya.
Karena apa? Memang morfologi sintaksis.
Dan semantik Indonesia itu begitu terbukanya.
Tetapi pada saat kita melihat undang-undang.
Kita harus mengetahui.
Apa yang menjadi landasan undang undang ini dulu dibuat?
Pada saat dia sudah menjadi kata-kata sederhana saja.
Saya buat satu kalimat dengan tiga kata, Mbak Desi ya.
Artinya apa itu?
Tapi kalau saya sebutkan.
Saya bukan jual.
Semantik Indonesia ini.
Nah, pada saat kita menafsirkan undang-undang.
Jangan sampai bias.
Kita harus kembali kepada kepentingannya.
Yang menjadi dasar.
Pada saat sekarang.
Pada saat bermigrasi.
Maka yang pertama harus kita rubah itu.
Cara berpikir kita.
Cara berpikir kita harus kita rubah.
Bahwa kita masuk ke era digital.
Apa yang harus kita lakukan untuk era digital?
Yang sedikit banyak aturannya pun.
Tidak bisa menjangkau terlalu jauh.
Adalah kematangan kita.
Untuk melihat satu.
Benar atau tidak.
Dia baik atau tidak. Kalau benar dan baik.
Dia bermanfaat atau tidak.
Jangan cepat-cepat pencet send.
Nah, Kominfo sendiri.
Mempunyai program dalam rangka.
Tentu harus mengajak ekosistem.
Untuk bersama-sama memperkenalkan.
Digital kepada masyarakat.
Gerakan Nasional Literasi Digital ini.
Melibatkan 108 lembaga masyarakat.
Aktifnya 200 ribu di seluruh Indonesia ini.
Dan menjangkau 75 juta rakyat.
Dalam rangka literasi digital.
Ini untuk menghasilkan basic knowledge.
Di atasnya kita mempunyai program.
Yang kita sebut dengan.
Ini program untuk memperkenalkan.
Engineers di bidang digital.
Mulai tadi yang Mbak Desi sebutkan itu.
Itu disediakan di program itu.
Bagi siapa saja yang berijazah.
Tamatan SMA atau sederajat.
Sarjana Sarjana baru.
Kita butuhkan tadi di awal.
Saya menyampaikan sekitar 600 ribu satu tahun.
Ini tahun kedua ya.
Kali ini tahun 2000.
Sebanyak 50 ribu.
Sarjana dan siswa.
Di seluruh Indonesia.
Untuk menghasilkan tenaga-tenaga terampil.
Tentu menjadi tugasnya ekosistem.
Kami bekerja sama dengan teknologi company.
Semuanya ikut untuk menghasilkan.
Tanpa ada digital talent sulitlah kita maju.
Dan yang di atasnya namanya Digital Leadership Academy.
Untuk menghasilkan master mentor digital.
Sebelumnya itu sekitar tiga.
Calon-calon suhu digital dikirim ke.
Harusnya tahun 2020 ini.
Kami akan kirimkan 100 orang.
Dari perguruan tinggi.
Para kepala-kepala dinas.
Dalam rangka smart city di Indonesia.
Serat, uh, uh,
Ahli-ahli kepala-kepala dinasnya.
Dan yang ketiga,
Yang tadi disebut bagaimana kita harus membangun.
Digital startup yang baru.
Ke tiga negara setidaknya ya.
Tsinghua University di Tiongkok, Korea, dan Singapura.
Terpaksa program ini kita undur.
mengajak sektor kementerian pendidikan dan kebudayaan
Mengajak sektor Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Ya, research BRIN.
Dan ya helix lainnya.
Yang dimiliki oleh Indonesia.
untuk bekerja bersama sama
Kerja bersama-sama.
Susun dengan baik ya.
Bagaimana kita menyiapkan satu roadmap.
Untuk menghasilkan talenta yang kita butuhkan, digital yang kita butuhkan. Iya, penting.
Menurut saya itu.
Saya sangat setuju, Pak Joni.
Tapi edukasi literasi pengguna internet itu.
Seharusnya mulai itu dari usia sangat dini.
Karena anak anak sekarang kan sudah terekspos.

Menurut saya itu sangat penting.
Dan harus diutamakan juga.
edukasi literasi usia dari kecil
Literasi usia dari kecil.
Karena untuk sebagai self protection juga.
karena untuk sebagai self protection juga
Betul sekali, Ibu Desi.
Jadi kita kalau ngomong digital ini.
Tidak cukup 1 jam sih.
Tapi saya ingin gambarkan tambahannya begini.
Khususnya di ruang digital di downstream.

karena program itu harus dari perubahan cara berpikir
Program itu harus dari perubahan cara berpikir.
maka dia harus dari lingkungan pendidikan terkecil
Dari lingkungan pendidikan terkecil.
Ke lingkungan agama.
Untuk mendidik bagaimana habit, kebiasaan itu kita perbaiki.
Literasi itu tidak cukup.
Itu kita lakukan.
Kita juga harus imbangkan itu.
Dengan payung hukum yang kuat.
Ya. Dan.
Tanda petik ya.
Punishment yang memadai.
Nah, ini yang perlu saya sampaikan.
Kominfo mempunyai cyber drone.

Jam sehari, 7.
Hari seminggu memonitor ruang digital.
Jangan sampai Mbak Desi berpikir.
Ini berarti Dan memblokir.
Untuk memonitor, menjaga agar ruang digital kita bersih.
Itu dulu ya.
Jadi kami mengetahui dan mengikuti perkembangannya.
Jangan sampai kita.
Kita mau pilkada.
Mau pemilu ini dipakai pakai terus ini.
Nah, Kominfo melakukan monitoring itu.
Ya mau nggak mau kita tutup.
Karena itu sudah.
Harus menghormati hak orang lain.
yang kedua kami berkomunikasi dengan platform digital
Yang kedua, kami berkomunikasi dengan platform digital.
Saya berkomunikasi dengan CEO-nya YouTube ini berulang-ulang kali.
Ibu Susan Wojcicki.
Itu dengan saya telepon-teleponan terus-terus.
Bagaimana membersihkan YouTube ini.
Jangan diisi dengan hal-hal yang tidak bermanfaat.

Jadi kita mengendalikan itu.
Tetapi, Mbak Desi.
Tetapi harus kita tahu.
Pemerintah, saya, ya Pak Jokowi.
Itu saya sudah menyampaikan.
Tapi jangan melanggar kebebasan orang lain.
Karena kita juga minta.
Di garis depannya.
Penegakan hukum kasus COVID saja.
Ibu Desi, Mbak Desi ya.
Yang sudah ditersangkakan oleh Polri.
Karena sudah langgar hukum benar-benar.
Ada 1.900 sebaran.
Di ruang digital kita.
Ya.
Yang hoax dan disinformasi.
600 nya sudah di take down.
Tinggal 200 sekian.
Tapi pasti nanti akan berjamur lagi, Pak Joni.
Dia tidak berhenti.
Dan ini berarti kejar-kejaran antara.
Jangan sampai air bah dimasukkan.
Ke ruang digital.
Lalu Kominfo dengan gayungan kecil.
Disuruh bersihkan atau keringkan.
Ini harus kita jaga.
Kalau saya analogikan.
Ruang digital itu.
Jangan sampai bendungannya ini jebol.
Di sinilah penegakan hukumnya.
Supaya dia tidak jebol.
Sekali bendungan jebol.
Maka arus informasinya akan mengalir.
Ke ruang digital.
Begitu derasnya air bah.
Informasi hoax masuk ke ruang digital.
Dengan gayungan kecil membersihkannya.
Saya tentu berharap.
Untuk membersihkan ruang digital.
Jangan kasih gayungan kecil.
Kasih gayungan yang besar.
Agar kita gunakan ruang digital kita ini.
Untuk kemaslahatan masyarakat dan bangsa.
Iya, yang penting juga.
Jangan sampai kerannya itu ditutup sama sekali.
Sehingga akses terhadap informasi itu.
Tidak boleh ditutup.
Dia harus tetap terbuka.
Ada salah satu.
Lembaga swadaya masyarakat.
Yang menyampaikan belanja influencer.
Termasuk ada belanja influencer.
Saya perlu sampaikan juga.
Kominfo memang ada belanja influencer.
Yang terkait dengan coaching klinik.
Untuk menjadi influencer.
Bukan membayar influencer.
Untuk membela kebijakan Kominfo.
Apalagi dalam penanganan COVID ini.
Pemerintah kan ingin.
Dari beberapa laporan.
Di luar negeri itu.
Seolah olah Indonesia itu.
Tidak, bukan saja tidak berhasil.
Tapi tidak kompeten.
Itu pertama yang keluar.
Ada laporan dari Straits Times, dari Reuters.
Yang kedua adalah.
Pemerintah itu sensitif.
Tidak ingin dikritis.
Membungkam atau marah.
Ini bagaimana Pak Joni?
Karena citra ini mau tidak mau.
Salah atau tidak. Ya, jadi begini, Mbak Desi ya. Itu memang ada.
Dan ini penting untuk kepercayaan.
Kebanggaan dan juga kredibilitas.
Dari suatu institusi pemerintahan ini kan.
Tadi sudah dari awal saya sampaikan.
Kebijakan komunikasi publik saat ini.
Tetapi Kominfo tetap mempunyai.
Tapi levelnya dari Menteri Penerangan.
Tentu mempunyai tugas dan fungsi.
Yang melaksanakan tugas dan fungsi.
Komunikasi publik itu.
Dengan kementerian lembaga.
Humas-humas di kementerian lembaga masing-masing.
Semuanya mempunyai masing-masing.
Kementerian lembaga mempunyai humas.
Ini dikoordinasikan di situ ya.
Oleh Direktorat Jenderal IKP.
Jangan sampai juga.
Ada salah satu lembaga swadaya masyarakat.
Termasuk ada belanja influencer dari Kominfo.
Saya perlu sampaikan juga.
Kominfo memang ada belanja influencer.
Itu yang terkait dengan coaching clinic.
Untuk menjadi influencer.
Bukan membayar influencer.
Untuk membela kebijakan Kominfo.
Itu posnya lain ya.
Itu sama sekali berbeda. Sama sekali.
Itulah tadi yang disebut.
Itu bagian dari kurikulum.
Bagian dari kurikulum.
Jadi ini ada miss sedikit ya.
Dan yang ketiga adalah.
Terhadap kebijakan yang diambil oleh pemerintah Indonesia.
Dengan informasi.
Dan keterbatasan informasi yang mereka miliki.
Tapi satu hal.
Yang terbuka secara internasional.
Dari salah satu ukurannya.
Adalah dari tekanan.
Dampak besar dari COVID ini terasanya di ekonomi.
Dan kita tahu.
Kuartal pertama Indonesia.
Masih bertumbuh positif.
Pada saat bangsa-bangsa lain sudah mengalami kontraksi.
Kuartal kedua Indonesia.
Dibandingkan dengan bangsa-bangsa lain.
Bukan bangsa dengan ekonomi kuat.
Yang kontraksinya jauh lebih dalam.
Bahkan double digit.
Nah, dari sisi itu.
Kita bisa melihat.
Manajemen COVID Indonesia.
Dampaknya terhadap ekonomi.
Relatif lebih kecil.
Dibandingkan manajemen COVID-19.
Ini yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain.
Saya tidak membela.
Tapi saya menyampaikan data statistik.
Itu data statistik.
Dan di dalam situasi di mana kontraksi yang begitu besar.
Dan di Indonesia di kuartal kedua.
Sisi yang positifnya.
Saya menyampaikan sama Mbak Desi.
Sektor komunikasi dan informasi bertumbuh
Pada saat sektor lainnya mengalami kontraksi.
Sektor Kominfo bertumbuh double digit.
Nah, ini kan ada peluang yang harus kita jaga.
Kebijakan transformasi digital.
Yang ditetapkan oleh Pak Jokowi.
Karena ini keputusan yang rasional.
Dengan melihat data statistik.
Jadi saya menghormati tentu.
dan pendapat orang lain
Media.
Kalau mau mendapat informasi yang akurat.
Untuk memberikan informasi yang lengkap.
Sehingga informasinya lebih berimbang gitu ya.
Karena sekarang persepsi.
Perception is everything. Persepsi itu segalanya itu.
Setuju sekali Mbak Desi.
Kepentingan terhadap perception.
Kalau digambarkan kepentingan.
Persepsi tentang kita ini.
Yang dapat manfaat.
Karenanya menjadi tugas kita juga.
Untuk menjaga persepsi tentang kita.
Untuk manfaat kita.
Kadang-kadang kita kalau melihat, oh.
Bangsa lain menilai kita kurang baik.
Dan dia benar.
Untuk kepentingan apa itu?
Apakah itu untuk kepentingan kita atau untuk kepentingan bangsanya? Dan
Sekarang juga tidak terlalu banyak negara.
Yang bisa membanggakan ya cara mereka menangani COVID itu.
Saya membaca bagaimana.
Kalah dalam berperang.
Ada fatality rate di tingkat petugas medis yang tinggi. Karena 100 Medis sudah. Ya,
Karenanya kita harus perbaiki.
Tapi judul itu memberikan gambaran Indonesia.
Indonesia masih berperang.
Dan harus menang lawan COVID.
Kita nggak kalah yang telak seperti bangsa lain.
Berarti sumber-sumber informasi yang keluar.
Itu juga harus betul-betul kita kelola. Jadi.
Joni.
Menarik sekali ini bisa.
Kalau bicara mengenai digitalisasi.
Karena ini adalah realitas sekarang.
Dan realita masa depan kita.
Terima kasih, Pak Joni.
Dan kalau dari saya sendiri.
Ini harapannya begitu besar ya.
Dengan adanya infrastruktur.
Yang betul betul kita inginkan.
Yang namanya digital divide.
Itu tidak ada lagi.
Mudah mudahan pada tahun 2020.
Itu harapan tentu saja.
Ini tidak hilang.
Atau revenue yang kita bisa dapatkan.
Luar biasa potensinya.
Jadi jangan kita sia-siakan.
Dan yang penting juga.
Undang undang penyiaran itu.
Khususnya berkaitan dengan migrasi analog.
Ini kita masih sistem analog.
Ini luar biasa sekali ya.
TV analog saja sekarang tidak dijual.
Dari analog ini harus segera.
Karena ini berdampak kepada.
Untuk benefit kita semua.
Dan data center ini kita tunggu tunggu.
Supaya pemusatan dari informasi.
Dan juga efisiensi.
Dan konten konten menurut saya.
Privasi data itu sangat penting.
Tapi jangan nanti disalahgunakan juga.
Banyak sekali PR kita ya.
Betul, Mas Sis.
Tapi jangan lupa.
Jaga jarak, hindari kerumunan.
Kita berhasil kalahkan COVID pasti.
Dan ekonomi kita boleh bertumbuh dan berkembang.
Dan digital society kita kita bangun. Iya, baik.
Terima kasih banyak sekali lagi Pak Joni.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di.
Dan juga lewat kanal YouTube.
Sekali lagi juga mengingatkan.
Jangan lupa pakai masker.
Kalau perlu juga pakai face shield.
Dan sampai jumpa.
jangan lupa like share dan subscribe